Lo mau selamat, lo telepon Boy sekarang juga.
Justru saya berterima kasih kepada Bu Hilda.
Yang mau mampir ke kantor saya.
Maaf juga loh jadi ganggu.
Ganjel banget, Mas, di saya.
Kedatangan ibu ini membicarakan soal.
Ini kan cincin Kinar.
Yang aku pernah kasih dulu.
Kamu dapat dari mana cincin ini?
Ini kan cincinnya Kinar.
Itu memang cincinnya Kinar.
Dan itu juga yang saya mau jelasin ke
Almarhumah Kinar memberikan cincin itu.
Dia berpesan terakhir.
Sila dan Boy.
Tidak boleh sampai tidak terjadi, Mas.
Kinar bercanda sama saya.
Karena dia berharap ketika Sila dewasa,
Cincin cantik itu di jarinya.
Tapi saya rasa sekarang.
Saya memutuskan untuk memberikan.
Cincin almarhumah kepada Mas Herman aja.
Saya titip untuk Boy.
Biar nanti Boy yang memakaikan cincin itu.
Ke jari perempuan yang dia sayangin.
Boy juga pasti akan senang sekali.
Kalau dia tahu itu cincin mamahnya.
Boy pasti sudah cerita.
Semua yang terjadi semalam.
Sila sedih, Mas.
Sedih luar biasa.
Bagaimana cara menenangkan anak saya sendiri?
Makanya saya putuskan.
Untuk memberikan cincin almarhumah Kinar ke Mas.
Saya titip untuk Boy ya, Mas.
Bu Hilda tenang saja.
Saya juga nggak ingin kalau Sila itu terus-terusan sedih.
Dengan sikap Boy yang seperti ini.
Saya kira ini semua cuma kesalahpahaman.
Sebaiknya kamu simpan saja cincin ini.
Karena Kinar memberikan cincin ini buat Sila.
Karena setiap saya lihat cincin itu.
Saya pegang cincin itu.
Saya selalu teringat sama pesan terakhir.
Pertunangan Boy dan Sila.
Sepertinya Hilda dan Sheila benar-benar kecewa sama Boy.
Tapi kalau perjodohan ini benar-benar batal.
Karena dia benar-benar berharap.
Boy bisa jadian sama Sila.
Ya sudah kalau begitu, Bu Hilda.
Kalau ibu nggak mau memegang cincin ini.
Saya akan memberikannya pada Boy.
Biar Boy nanti menyerahkannya langsung sama Sila.
Sekalian kita resmikan hubungan mereka bisa lebih baik.
Tapi mau sampai kapan, Mas Herman?
Anak.
Dan saya nggak mau Sila digantung seperti ini.
saya cuma meminta sila
Saya cuma mau melihat Sila tersenyum bahagia.
Bukan bersedih, bukan nangis.
Seperti Boy memperlakukan Sila sekarang ini.
Kamu tenang saja.
Pasti sangat senang untuk melakukannya.
Karena dia ingin sekali membahagiakan almarhumah mamanya Boy.
Dia akan mengabulkan semua keinginan terakhir almarhumah.
Saya mau mengundang Ibu dan juga Sila ke rumah saya.
Sekalian kita bicarakan semua hal yang penting.
Papa kirain siapa?
Papa harap malam ini.
Kamu bisa ketemu Papa di rumah.
Kamu jangan keluyuran lagi.
Karena ada hal penting yang mau Papa bicarakan sama kamu.
Masalah apa sih, Pak?
Masalah perjodohan kamu dengan Sila.
Papa ingin tahu.
Bagaimana kelanjutan hubungan kalian.
Pa, harus berapa kali aku bilang sama papa.
Aku udah kasih tahu gimana sifat aslinya Sila.
Aku udah kasih tahu papa.
Emangnya papa mau nanti aku dihianatin lagi sama dia?
Ini semua cuma kesalahpahaman.
Papa udah dengar dari Sila.
Bahwa dia sama sekali tidak pernah.
Papa juga ingin.
Hubungan kalian ini ke depannya bisa lebih baik.
Makanya malam ini Papa ingin membicarakan semuanya sama kamu.
Pasti ingin memenuhi semua keinginan terakhir dari almarhumah mama kamu.
Pa, tapi aku tuh harus.
Papa tunggu jam 8 malam di rumah.
Kamu nggak boleh pergi ke mana-mana lagi.
Pa, Pa, dengerin aku dulu dong, Pa.
Aku gak masalah kalau mama emang mau ngejodohin aku.
Kenapa harus hilang?
Barusan saya telepon Boy agar dia di rumah malam ini.
dan kita bisa bicarakan bersama
Dan kita bisa bicarakan bersama.
Dan saya harap Bu Hilda bisa datang ya.
Saya sama Sila akan datang untuk kita bisa membicarakan hal yang lebih baik ya.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih kembali, Mas Herman.
Tebakan aku bener kan?
Cuma nunjukin cincin Kinar, Mas Herman langsung luluh.
Gak sia-sia aku simpen cincinnya Kinar.
aku merasa kacau sama dia

Aduh, dia pasti nyerang gue.

Coba kalau gue lebih cepet 5 menit aja ketemu Ipang.
Itu sekarang pasti udah ada di tangan gue.
Gue juga salah sih.
Bawaan gue tuh bete mulu ketemu sama dia.
Saya harus agak ngebut sedikit nih.
Itu motor harus saya kejar itu.
Kayaknya itu anak warrior deh.
Gue kenal banget sama jaket mereka.
Boy sama teman-temannya ngapain aja sih?
Suka banget bikin rusuh.
Mobil ini pelan banget sih jalannya.

Ini pasti orang yang sama waktu nyerang Ian sama Gary kemarin.